Nempel di mulut. Kekhawatiran bau yang ditimbulkan dari jengkol jadi tantangan sebuah rumah makan di Jalan Dahlia, Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Untuk memasak jengkol hingga tidak lagi menimbulkan bau.
Selain pemilihan jenis jengkol yang akan diolah,
Mulai dari proses beberapa kali perebusan.
Sampai jengkol yang benar-benar matang.
Jengkol yang sudah matang selanjutnya dipipihkan.
Atau digeprek menggunakan palu khusus.
Untuk disantap dengan tambahan baluran lalaan.
Atau endapan santan rebus.
Endapan santan rebus inilah yang menjadi pembeda.
Selain jengkol dengan baluran lalaan.
Rumah makan ini juga menyediakan varian rasa.
Mulai dari balado, semur, cabai hijau, hingga rendang.
Yang dibanderol mulai dari Rp20.000 per porsi.
Kalau di sini ya jengkolnya itu dikenal sebagai jengkol ori.
Jengkol yang ditumbuk bersama cocolan.
Jadi ada cocolannya, yang cocolannya itu santan.
Karena sedikit aja bila kelawasan kah bisa hangit. Rasanya kan.
Dan juga kemudian apa sih namanya ini?
Santannya ini tahu apa istilahnya tahilalanya itu.
Bagus, enak dia punya di situ ya.
Bukan di penduduk di sini, saya di Batu Licin.
Dan teman-teman biasa pesan di Batu Licin itu.
Kita datang selalu di situ, sudah hampir sering di situ.
Jengkol olahan rumah makan ini sering dipesan pelanggan.
Dari Pulau Jawa hingga Sumatera.
Karena mampu bertahan hingga satu pekan.
Jika dibekukan di dalam freezer.
Dari usaha keluarga yang sudah dijalankan sejak 19
Pemilik yang sudah memasuki generasi ketiga ini pun
Mampu meraup untung bersih hingga 10 juta rupiah per bulannya. Arpawi, Kompas TV, Banjarmasin.